Lemari buku di atas kotak masih ada. Anak berusia 3 tahun ini tewas seketika setelah
Tertimpa reruntuhan bangunan lantai dua rumah di Jalan Gang Ahmad, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur.
Kamis malam. Peristiwa ini terjadi saat dua anak balita sedang bermain di ruang tamu bersama
Neneknya. Namun tiba-tiba bangunan dak atau pembatas antara lantai bawah dan lantai atas.
Yang baru selesai direnovasi itu runtuh hingga puingnya berjatuhan ke ruang tamu. Tadinya daknya itu berupa
Papan, kemudian diganti dengan cor. Baru sekitar informasi yang saya terima hari Selasa, jadi dicor, kemudian.
Karena strukturnya mungkin kurang bagus, ya kecil, sehingga padahal nggak ada beban di atas.
Jadi roboh. Jasad korban kemudian dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati, Jakarta Timur.
Adapun garis polisi kini telah dipasang di lokasi kejadian. Stefanus Wangge, Jakarta.